Kegiatan serbuan vaksinasi dalam rangka peringatan HUT TNI ke-76.
Di wilayah Pademangan, Jakarta Utara.
Sengaja diselenggarakan pada malam hari.
Guna memfasilitasi warga yang tidak sempat melakukan vaksinasi pada siang hari.
Lantaran terkendala aktivitas pekerjaan.
Warga mengaku sangat terbantu dengan vaksinasi pada malam hari ini.
Ditargetkan sebanyak 300 warga dapat divaksinasi.
Warga yang sudah divaksin diimbau tetap menjalankan protokol kesehatan. Mbak, ini dosis yang keberapa? Kedua. Yang kedua apa? AstraZeneca. AstraZeneca. Mbak, gimana nih?
Adanya vaksin malam begini? Ya bagus sih buat saya ya, karena kalau pagi kan kebanyakan kerja kita ya, jadi adanya malam ada waktu buat vaksinasi. Dalam rangka HUT TNI ke-76 menyelenggarakan gerai vaksin malam. Sasaran kami adalah bagi warga yang berangkat kerja pagi hari dan pulang sore hari sehingga tidak memiliki waktu untuk melaksanakan vaksin, kita menyediakan gerai vaksin untuk mereka. Ada berapa banyak, Bang, targetnya hari ini? Target hari ini 300 orang. Rencana dilaksanakan 2 hari, hari ini tanggal 5 Oktober dan besok. Dari Surabaya, Selasa malam.
Petugas Linmas dan Satpol PP Kota Surabaya kembali.
Melakukan razia pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Di sejumlah tempat hiburan malam di kota Surabaya.
Petugas mengamankan 56 wanita pekerja dan pengunjung hiburan malam.
Di sebuah tempat hiburan malam di Jalan Raya Tidar,
Karena dinilai melanggar aturan PPKM.
Mereka kemudian diminta melakukan tes swab.
Bagi mereka yang terkonfirmasi positif COVID-19 langsung menjalani karantina.
Sedangkan bagi tes swabnya negatif diperbolehkan pulang.
Itu kepada pengunjung maupun karyawan daripada tempat usaha RHU tersebut.
Itu semata-mata untuk memutus mata rantai dan mengurangi ada paparan.
Atau dari klaster keluarga atau klaster tempat di mana pun dia berada.
Meski memasuki level 1, Kota Surabaya belum mengizinkan tempat hiburan umum.
Akibat pelanggaran ini, petugas Linmas Kota Surabaya menutup sementara tempat hiburan.
Yang dianggap melanggar aturan PPKM.
Tim Liputan, CNN Indonesia.